Tol Laut Bali Mandara saat ini menjadi satu-satunya jalan tol Indonesia yang seluruh operasionalnya menggunakan tenaga surya.
Panel surya yang ditempatkan di tiga pintu tol tersebut mampu menghasilkan listrik sekitar 320 ribu watt per jam. Tidak hanya jalan tol, Bandara I Gusti Ngurah Rai juga mulai melakukan transisi energi ke energi tenaga surya. Ada pemandangan berbeda saat memasuki gerbang tol Laut Bali Mandara jelang perhelatan puncak konferensi tingkat tinggi G20 yang akan digelar pertengahan November.

karbon yang dihasilkan listrik berbahan fosil seperti batu bara

Karbon yang dihasilkan listrik berbahan fosil seperti batu bara. Transisi energi di Bali di sektor hilir sudah mulai diterapkan baik oleh BUMN, swasta, termasuk juga pemerintahan.
Termasuk juga di jalan tol Bali Mandara ini.
Saat ini sudah menggunakan pembangkit listrik tenaga surya.
Namun yang lebih penting adalah bagaimana di sektor hulu.
Juga melakukan transisi energi dari energi fosil.
Kemudian menjadi energi yang lebih bersih.
Sehingga diharapkan adanya nol emisi karbon di tahun 2060 nanti.
Seperti yang diharapkan oleh Presiden Joko Widodo. Tim CNN Indonesia.